Kita ke informasi selanjutnya.
Kasus positif virus corona di Indonesia kian bertambah.
Berdasarkan data yang dihimpun,
Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini 9 September 2020.
Terdapat penambahan 3.307 kasus.
Sehingga total kasus COVID-19 Indonesia adalah 203.342 kasus.
Kemudian penambahan kasus sembuh mencapai 2.242 orang.
Sehingga total pasien sembuh adalah 145.200 orang.
Sementara itu, pasien yang harus meninggal dunia bertambah 106 orang.
Sehingga total pasien meninggal dunia adalah 8.336 orang.